Meski diwarnai penolakan dari PDIP dan PSI, gelaran balap mobil listrik.
Formula E bakal tetap digelar di ibu kota Jakarta. Interpelasi terhadap Gubernur DKI Jakarta oleh DPRD DKI soal
Formula E pun kandas setelah hanya dihadiri 31 anggota fraksi pengusung PDI Perjuangan dan PSI. Sebelumnya, 7 fraksi di luar PDI Perjuangan dan PSI.
PSI menyatakan menolak interpelasi Formula E. Ketika bicara menggelar interpelasi, tidak ada hal yang sangat krusial dan tidak ada efek apa-apa. Apakah ada
Wakil Gubernur DKI Jakarta memastikan.
Pemprov DKI Jakarta tetap akan mengajukan anggaran Formula E.
Dan berharap partisipasi pihak swasta.
Kita berharap nanti ada partisipasi publik.
Partisipasi dari swasta.
Tidak semua bergantung dari APBD.
Itu harapan kita ke depan ya.
Ya, insya Allah ke depan juga harapan kita.
Penggunaan anggaran untuk Formula E pada tahun-tahun berikutnya.
Itu dapat menggunakan anggaran dari publik.
Dari masyarakat, dari swasta atau.
Meski mempunyai mobil yang mirip dengan Formula 1.
Ajang Formula E berbeda.
Perbedaan mendasar antara Formula E dan Formula 1.
Adalah pada mesin mobil balap.
Pada Formula E, mesin mobil menggunakan mesin listrik.
Tidak menggunakan bahan bakar.
Untuk menggelar Formula E.
Pemprov DKI Jakarta harus membayar biaya komitmen sebesar
Triliun rupiah.
Rencananya Formula E digelar tahun 2020.
Tapi ditunda karena pandemi COVID-19.
Belakangan, Pemprov DKI Jakarta berencana.
Bakal menggelar Formula E tahun
Tim Liputan CNN Indonesia.